Kami turut mencermati calon Presiden Ganjar Pranowo yang mengaku terus mengumpulkan bukti dan saksi.
untuk mengungkap dugaan kecurangan pemilu serentak dua ribu dua puluh empat
Ia juga mengatakan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan sedang mempersiapkan syarat-syarat.
Untuk mendorong hak angket di DPR.
Dalam forum diskusi di Menteng, Jakarta Pusat Sabtu siang,
Ganjar yang bergabung via daring mengatakan
Fraksi PDI Perjuangan sedang merancang naskah akademis.
Dan mengumpulkan dukungan tanda tangan usulan hak angket. Itu ya.
Sementara itu, tim pemenangan nasional Ganjar Mahfud. Mantap.
Masih mengumpulkan saksi-saksi, ahli, dan sejumlah bukti.
Terkait suara Ganjar Mahfud yang stagnan di angka 17%. Kasih, Mas Ganjar. Sekali lagi tepuk tangan dong buat
Ia mengaku ada intimidasi yang dialami sejumlah saksi.
Namun Ganjar meminta setiap orang yang melihat dugaan kecurangan tetap berbicara.
Sampai dengan tanggal 20 berapa sebenarnya angka real yang ada.
Masa stuck seperti itu, berapapun suara masuk.
Dan ini tentu menjadi cerita-cerita yang menjadi bahan.
Buat kami untuk nanti membuat sebuah tindakan ketika kemudian pengumuman akan diberikan.
Dari kami selaku partai terus saja mendorong persiapan-persiapan.
Mulai menyusun naskah akademis, menyiapkan dukungan dukungan.
Tanda tangan dari anggota sampai kemudian nanti bisa masuk ke paripurna.
Sebuah proses yang cukup panjang dan saya kira nanti tidak akan berjalan mulus-mulus saja.
Cerita yang setuju dan tidak setuju, dan kemudian dibikin cerita-cerita yang makin.